Elsa, aku udah bilang sama papa aku, katanya nanti akan disampaikan sama Adi.
Ya, saya penasaran banget sama muka pacar kamu.
Kamu aja cantik.
Kata papa kan, Adi lagi tugas di luar negeri.
Kapan sih pulangnya, Pak?
Dia tuh kenapa sih sibuk banget? Sampai gak pernah nelfon Jess.
Kenapa sih, Pak?
Iya juga ya Jess ya, kamu bener tau gak?
Itu Adi tuh udah kurang ajar banget bisa sampai gak ngabarin kamu.
Kamu pengennya papa apain Adi?
Papa patahin aja pak tulangnya.
Jangan dong, Pa. Kasian Adi.
Tolong sampein aja sama dia.
Kalau Jess kangen ya, Pa.
Oke, yaudah nanti Papa kasih tahu ya.
Makasih ya, Pa.
Salam buat pacar Neneng yang di Jakarta ya, Om.
Sus, udah. Thank you ya.
Enggak ke alamat tadi siang.
Elsa, aku udah bilang sama papa aku.
Katanya nanti akan disampaikan sama Adi.
Saya penasaran banget sama muka pacar kamu.
Kamu aja cantik.
Pasti muka pacar kamu ganteng.
Kasian papa kamu, Jess.
Kayaknya pembantunya lagi pulang kampung deh.
Pakai bajunya hitam terus.
Mendingan laundry di tempat Neneng aja.
Neneng biasanya laundrynya di Paris.
Enggak, Neng, kamu sok tahu.
Papa aku setiap tanggal 23 September selalu pakai setelan hitam-hitam.
Hari ini 23 September.
Sus, saya boleh pinjam handphone Sus?
peris lewat dimana
yang sebenarnya dalam karya nih lho

Kota.

Mau foto-foto.
Foto sama barang-barang yang dikasih buat aku.
Maunya sekarang.
Mas, daripada kamu diem aja, kamu bantu fotoin dong.
Siapa bilang saya diam aja?
Aku habis dikasih.
Anting, kalung, mahkota.
Jangan miring dong, Mas. Masa aku ikutan miring juga?
Nah, lurus gitu.
Tuh udah banyak.
Udah bagus kan?
Kok fotonya miring sih, Mas?
Tapi kan banyak tadi, saya nggak fotoin cuma satu.
Miring semua. Fotoin lagi, fotoin bener.
Ya udah sini sini sini.
Udah kan? Kenapa lagi?
Ini blur mas, kamu gak niat ya?
Apanya sih yang blur?
Rena aja bisa loh motoin aku, Mas. Masa kamu enggak?
Saya kan bukan fotografer.
Rena juga bukan fotografer, tapi Rena bisa.
Udah, ya, udah bener ribut ya.
Mas, kamu, aduh kayak angle jangan dari situ deh, Mas.
Nggak tahu lah. Tapi biar kelihatan kurus. Ya, ya. Udah kan? Kurus. Kok
Sekali lagi. Eh, tar dulu. Ini ada yang.
Angkat ya. Udah angkat. Halo. Halo. Tebak ini siapa?
Ini kamu nelfon pakai telepon siapa?
Kok kamu tahu nomor Mbak?
Apal dong. Kan Mbak Andin gak pernah ganti nomor dari dulu.
Kamu sehat, Elsa?
Sehat dong, Mbak.
Hari ini gue bahagia banget tau.
Alhamdulillah dong. Bagus kalau gitu.
Semoga lo selalu sehat ya, Mbak.
Bisa jadi ibu yang hebat buat Reina dan calon anak lo.
Makasih banyak, Elsa.
Mbak senang banget ucapin ulang tahun, Mbak.
Ulang tahun sama kamu, Sa.
Mama juga doain semoga kamu.
Terus ya.
Bayinya juga sehat.
Dan selalu bahagia ya, Elsa.
Ingat pesan gue, jangan pernah deket-deket lagi sama.
Selalu ingat.
mbak selalu inget